Berikutnya, pada pertengahan Januari 2020, Tahura Trail Running Race kembali digelar di Bandung, Jawa Barat.
Pada ajang ini peserta bisa berlari sambil menikmati pemandangan kawasan utara Bandung Raya dengan udara yang sejuk.
Tahura Trail Running Race kembali digelar untuk ke-8 kalinya di Bandung, Jawa Barat.
Pada 2020 ini, lebih dari 3.000 peserta mengikuti ajang lari di kawasan Taman Hutan Raya.
Yang berasal dari berbagai kalangan, baik dari dalam negeri dan luar negeri.
Terdapat 5 kategori yang diperlombakan, yaitu maraton 42 km, half maraton 21 km, long course 17 km, short course 10 km, dan family sepanjang 6 km yang bisa diikuti oleh anak-anak.
Untuk mengikuti Tahura Trail Run 2020 ini memang diperlukan fisik yang kuat karena medannya cukup menantang, menanjak dan juga menurun.
Tapi semua itu terbayarkan karena trekkingnya melewati sejumlah tempat yang indah juga seperti Maribaya, kemudian juga sejumlah curug.
dan yang paling penting melewati sejumlah tempat yang indah
Sejarah di Bandung Utara.
Melewati sejumlah tempat dan wisata alam di kawasan Dago Pakar ketika berlari menjadi daya tarik tersendiri.
Keindahan alam nggak bisa saya ceritakan ya, udah yang pasti luar biasa sekali, bagus banget.
Mayoritas sih segar, hijau, view-nya juga tebing-tebing, ada kita melewati beberapa curug, segala macam, perdesaan, perkampungan.
Terus melewati beberapa perkebunan itu bagus sekali.
Para peserta mengaku memiliki kesan berbeda ketika berlari dengan pemandangan alam dataran tinggi Kota Bandung ini.
Oh, seru banget lah, Pak. Pertama sih agak gerimis ya hujan-hujan, tapi tidak menyurutkan kita untuk semangat lari.
Di tengah ya agak becek tapi dikit lah. Untung semalam gak hujan. Tapi ya gila, mantep banget lah.
Oh, it was very challenging, slippery, muddy, fun.
sangat baik sulit sangat sulit tapi menantang jadi itu hal yang baik

Bedanya bisa jalin kekeluargaan lagi karena kita Senin sampai Jumat kan kerja, Sabtu Minggu kita optimalkan buat keluarga.
Tracknya alhamdulillah sebenarnya secara itu standar sih, cuman agak licin-licin aja.
Kasihan si istri saya pakai sepatu yang netral.
Tahura Trail Race 2022.
Menjadi pembuka untuk gelaran Asia Trail Master Series.
Di mana pemenang lomba ini akan mendapatkan tiket untuk mengikuti seri berikutnya dalam Asia Trail Master 2000.
Kiki Haryadi, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.